Kembali di Kompas Siang bersama Anda Francisco Don Asiano.
Saudara, harga bawang merah di Pasar Badung, Bali terus terpantau naik.
Melonjaknya harga komoditas bawang merah membuat pedagang dan juga pembeli keberatan dan juga berharap harga kembali stabil.
Selama satu minggu ke belakang, pedagang komoditas bumbu di Pasar Badung Denpasar mengeluh.
Pasalnya salah satu komoditas bumbu, yaitu bawang merah, semakin mahal.
Melonjaknya harga komoditas bawang merah berdampak pada penjualan di Pasar Badung Denpasar.
Para pedagang di Pasar Badung mengatakan bahwa kenaikan harga bawang merah ini sudah terjadi sejak satu minggu lalu.
Cabainya 35, yang bagus itu.
Sementara itu, Saudara, kenaikan harga bawang merah juga terjadi di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Kenaikan harga sudah dua kali lipat.
Kini untuk bawang merah dijual dengan harga Rp60 hingga Rp65.000.
Padahal sebelumnya harganya berkisar Rp24 hingga Rp30.
Selain bawang merah, bumbu dapur lain seperti tomat serta cabai juga terpantau naik.
Pedagang juga memprediksi kenaikan harga ini akan terjadi hingga Idul Adha mendatang.
Bawang merah itu belinya ya dari sana itu 55 yang bagus.
Kalau yang kecil-kecil ya murah, 45 bisa.
Kalau yang Probolinggo besar masih mahal.
Harga sebelumnya berapa, Bu, kalau boleh tahu?
Sebelumnya itu ya 24.